Ya, saudara, seorang pria ditemukan tewas di kawasan Puncak Gunung Agung, Kabupaten Karangasem, Bali.
Cuaca yang buruk membuat tim SAR gabungan membutuhkan waktu 2 hari untuk membawa turun jenazah.
Pada Selasa siang 12 Maret lalu, Basarnas Bali menerima laporan penemuan jenazah seorang pria tanpa identitas.
Di kawasan Puncak Gunung Agung, Kabupaten Karangasem, Bali.
Tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas Pos Karangasem, SAR Polda Bali, TNI, Polsek Rendang, dan warga.
Mendatangi lokasi korban di ketinggian 2.800 meter di atas permukaan laut.
Sedianya, tim berangkat pukul 20 waktu Indonesia bagian Tengah.
Namun karena cuaca buruk, pencarian ditunda dan dimulai keesokan harinya.
Rabu pukul 3 lewat 30 menit waktu Indonesia bagian Tengah dari pos pendakian Pura Pengubengan,
Desa Besakih, Kecamatan Rendang.

Jadi karena medannya sangat sulit, jadi tim gabungan secara estafet.
Bergantian mengevakuasi korban tersebut. Normalnya.
Perjalanan membutuhkan waktu 6 jam untuk pulang dan pergi.
Karena operasi yang dilakukan adalah pemindahan jenazah, maka membutuhkan waktu lebih lama.
Namun hujan yang disertai angin kencang di puncak gunung dan medan terjal.
Membuat pemindahan jenazah berlangsung lebih lama dari yang diperkirakan sebelumnya.
Butuh 2 hari bagi tim penyelamat untuk membawa turun jenazah dari kawasan puncak gunung ke pos pendakian.
Setelah diidentifikasi, jenazah pendaki diketahui bernama Alexander Bimo.
Haryo Tejo berusia 60 tahun, warga Semarang, Jawa Tengah.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Karangasem.
Pendaki tersebut itu start naiknya atau pendakiannya di Pura Pengubengan.
Di mana dari pihak kepolisian juga sempat mengecek, menemukan barang bukti berupa tas.
Di mana di dalamnya ada kunci, kita cocokkan di sepeda motor tersebut.
Untuk dugaan kami karena dia mendaki sendiri, karena cuaca belakangan ini ya badai kemungkinan.
Kemungkinan dari kami karena berdasarkan informasi yang awal kami terima.
Itu korban sudah dalam posisi tertidur.
Sempat dari tim gabungan juga mengecek nadi, tidak ada kemungkinan karena badai.
Korban diperkirakan mendaki Gunung Agung seorang diri.
Pada 9 Maret 2024 melalui pos pendakian Pura Pengubengan Desa Besakih.
Namun sebelum mencapai puncak gunung, korban diduga kelelahan dan kedinginan hingga meninggal dunia. Eka Winarta.